Ada sebuah cerita dari utara Sumatera.
Tentang mereka yang memanfaatkan hasil laut.
Dan mereka yang terampil mengolahnya.
Ada pula cerita dari pelestari budaya.
Hingga menjaga adat istiadat.
Inilah cerita tentang pesona pesisir Sibolga.
Dijuluki kota ikan, Sibolga adalah kota dengan luas
Hanya sekitar 10 km persegi.
Masuk wilayah Sumatera Utara,
Kota ini tak hanya dihuni oleh suku Batak.
Multi etnis membuatnya disebut sebagai negeri berbilang kaum.
Selaku daerah pantai, ya daerah pesisir.
Tentu banyak yang berdatangan.
Karena ini adalah daerah persinggahan.
Datang dari mana-mana.
Lalu Sibolga ini karena banyaknya suku.
Agama yang berbeda-beda di sini.
Jumlahnya sampai 15 etnis.
Tapi hidup rukun dan damai.
Sebagai kota ikan,
Sibolga menjadi penghasil ikan terbesar di Pulau Sumatera.
Dengan rata-rata produksi ikan 54.000 ton per tahun.
Berada di kawasan pesisir,
Mayoritas penduduknya berprofesi sebagai nelayan dan produsen ikan asin. Kalau beda.
Jadi sebenarnya untuk mengeringkan ikan seperti ini tuh ada dua jenis ya.
Ada ikan asin, ada yang tawar juga.
Dan ini nggak pakai garam begini ya.
Bedanya kalau lamanya kering ikan yang tanpa garam dengan garam gimana nih, Bang?
Hitungan harinya memang agak beda.
Kalau tawar itu keringnya lebih lama.
Nah, kayak ikan badar ini kalau dijemur nih, ini segar sekali ya.
Dijemur seperti ini.
ini bisa kering berapa lama
Kalau cuaca bagus.
Kalau cuaca bagus.
Kalau yang diberi garam?
Paling satu hari.
Paling satu hari.
Dari segi harga juga beda.
Lebih mahal mana?
Karena dia lebih ringan.
Berarti kalau persentasenya kalau asin itu dua kali lipat lah.
Kalau tawar ini 25 kilo lah.
Tahun Kasran Tanjung menjadi produsen ikan asin.
Warga Kelurahan Pasar Belakang, Kecamatan Sibolga Kota ini mengeringkan beragam jenis ikan hasil tangkapan nelayan.
Dalam sehari, ia bisa membeli 1,5 ton ikan segar untuk dikeringkan.
Ikan asin buatannya dijual mulai
ikan asin buatannya dijual mulai lima belas hingga seratus rupiah tergantung jenis ikan
Pendapatannya rata-rata 30 juta rupiah per bulan.
Usaha pengasinan ikan miliknya tak selalu berjalan mulus.
Kalau misalkan musim penghujan kita ikannya pada rusak.
Jadi ikan ini kan memang harus kita langsung kita olah.
Masuk dikasih garam, besoknya langsung dijemur.
Kalau enggak langsung dijemur.
Jadi kalau udah melebihi 3 hari itu ikannya pada rusak.
Berarti dijual dia udah nggak laku lagi.
Selain harga garam yang kerap melonjak,
Minimnya modal menjadi tantangan besar bagi para produsen ikan asin, termasuk Kasran.
Kenapa? Di mana modal ini?
Kekurangan modal lah, kalau boleh dari pemerintah itu kan bisa memberikan pinjaman, bantuan.
Nah, seperti kur lah ibaratnya gitu kan.
Cuma kadang-kadang kita kendalanya, kita kalau nggak punya agunan, apa segala macam kan.
Sulit untuk mendapatkan pinjaman.
Terkadang kita kan untuk membeli sesuatu itu kan modalnya kurang, jadi pasokannya sedikit.
ikan asin dikasih garam besoknya
Ikan asin menjadi produk unggulan di kota Sibolga.
Namun para penjual dan pengepul ikan asin di kota ini masih terkendala dengan minimnya tempat penyimpanan ikan asin.
Jadi sebenarnya ada tantangan lain nih.
Ini tentang menjaga ikan asin tetap awet.
Sebenarnya kalau ikan asin supaya tetap awet itu disimpannya harus seperti apa nih, Bu?
Di dalam kulkas, di pendingin kayak rumah pendingin.
Kayak rumah pendingin. Iya.
Nah, ini kalau misalkan ada sisa tidak terjual, Ibu taruh di kulkas?
Di rumah pendingin.
Enggak. Jadi selama ini?
Kendalanya situ. Kalau nyimpan nyimpan harus sewa lah.
Bayar berapa sewanya untuk?
Terbayang rasanya kalau ibu menyimpan 500 kuintal, 1 ton begitu.
Paling banyak pernah nyimpan berapa di gudang, di rumah pembekuan?
Pernah bayar berapa itu biayanya? Juta.
Jadi itulah yang tantangan yang dihadapi oleh
Pengusaha ikan asin di Sibolga ini adalah tentang
Ketersediaan ruang penyimpanan.
Rumah pembekuan itu juga sangat diperlukan ya Bu.
Jadi supaya ikan asinnya ini tetap awet bisa dikonsumsi.
Ketika tidak laku harus disimpan di tempat yang dingin.
Di rumah pembukuan mereka harus bayar sewa.
Selain dijadikan lauk, ikan asin bisa diolah menjadi berbagai camilan.
Yuk kita intip olahan ikan teri di salah satu toko oleh-oleh legendaris.
Sama seperti daerah lain di Sumatera Utara,
Ikan teri juga paling enak diolah dan dicampur dengan sambal.
Kita akan membuat ikan teri kacang sambal.
Ini dia sambalnya.
Ini adalah campuran dari cabai merah,
Kemudian juga ada cuka.
Dan juga garam, ada juga gula.
Yang masak ada Mama Kim di sini.
Ikan teri kacang sambal.
Oke, kita masak.
Kiongkin menunjukkan cara memasak ikan teri kacang sambal yang nikmat nih.
Pertama, tumis bawang merah yang telah dihaluskan.
Lalu masukkan sambal dan gula.
Karena dimasak dalam porsi besar, kita masak dulu kacangnya ya.
Ini kacangnya berapa? 5 kilo?
Jadi sebenarnya sambal ini harus ditumis sampai kering.
Supaya jangan nanti masuk angin.
Jadi kacangnya nggak melempem gitu ya.
Garing gitu.
Kacang tanah yang digoreng.
Aduk kacang tanah goreng sampai tercampur rata dengan sambalnya ya.
Giliran terinya nih.
Bumbunya sama kok.
Tumis bawang merah, lalu tambahkan sambal.
Masukkan teri nasi yang telah digoreng.
masukkan di panas
Kacang dan teri sambalnya kita campur sampai rata.
Kemudian tiriskan di atas kertas.
Terlihat menggiurkan ya.
Kalau sudah dingin, tinggal dikemas.
Kiongkin punya tips nih agar ikan teri kacang sambalnya awet.
Kalau sudah dikemas, kita pun kalau bisa nggak lama-lama.
Kalau sudah lama nggak enak.
Ya, kira-kira enaknya dalam 10 hari.
Rasanya dia ya harumnya berkurang.
Harumnya lebih tahan kalau di kulkas.
Dimakan hangat atau dingin, ikan teri kacang sambal ini tetap nikmat.
Kalau jalan-jalan ke kota Sibolga, jangan lupa mencicipi kuliner yang satu ini ya.
Teksturnya renyah, pedas, manis karena ada gulanya.
Dan tahu nggak sih kalau ikan teri nasi ini ternyata punya banyak manfaat loh.
Kementerian Kesehatan ini mencatat teri nasi ini mengandung kalsium, protein, fosfor, dan juga zat besi.
Nah, untuk wanita nih, ibu-ibu di rumah, ini ikan teri nasi ini kalau dikonsumsi secara teratur, baik untuk kesehatan.
Karena mampu mengurangi risiko gejala PMS.
Kemudian mampu mendukung perkembangan janin dan juga menjaga kesehatan ibu hamil.
Jadi buat para wanita, ibu-ibu, makan teri nasi secara teratur baik untuk kesehatan ya.
Ini enak loh, Mas.
Apalagi untuk kawan nasi.
Harusnya.
Supaya si mempelai, calon mempelai wanita ini bersih lahir batin untuk menghadapi akad nikah yang akan berlangsung.
Oke, mundur lagi dua langkah.
Murid-murid SMPN 1 Sibolga ini tampak semangat berlatih galombang.
Sebuah kesenian pesisir Sibolga.
Diiringi musik khas pesisir Sibolga, gerakan galombang serupa dengan pencak silat.
Dilakukan oleh laki-laki, galombang terdiri dari dua kelompok yang saling beradu.
Saya pun tertarik untuk mencobanya.
Nah, jadi Galamang ini memang gerakannya mirip sekali dengan pencak silat. Iya, Pak.
Tapi memang di dalamnya ada unsur pencak silat.
Ada dikit, ada unsur.
Udah ada unsur pencak silat.
Tapi nggak dipergunakan untuk bela diri dia nggak spesial.
Di adat pesisir Sibolga digunakan untuk?
Untuk menyambut ataupun di pesta menyambut pejabat yang datang.
Nah, ini bagian dari kesenian Sikambang.
Jadi tidak sepenuhnya gerakan pencak silat.
Semi pencak silat.
Karena ada gerakan apa lagi selain pencak silat?
Ini paling ini gerakan gitu aja.
Kirakan kayak menari dia.
Tapi kalau kita simak untuk bela diri di sedikit, mungkin angka-angkanya itu bisa di.
Galomang ini harus dilakukan oleh laki-laki pasti ya di setiap
Karena ini hulu balang nih, Pak.
Gerakan yang harus wajib dikuasai oleh seorang penari galombang.
Gelombang ini seperti apa.
Kuda-kuda mungkin yang harus di.
langkah setiap apa
Pokoknya harus kuat dia.
Tarian ini dilakukan secara berpasangan, laki-laki dan perempuan.
Sekolah ini mengembangkan seni dan budaya pesisir Sibolga dengan mengajarkan murid-muridnya menari.
Dari 35 sekolah yang ada di kota Sibolga, hanya 3 sekolah yang memiliki ekstrakurikuler tari.
SMPN 1 Sibolga salah satunya.
Oke, mundur lagi dua langkah.
Ternyata susah sekali ya belajar tarian pesisir Sibolga.
Mengajari anak-anak murid SMP.
Kesenian pesisir Sibolga ini susah nggak?
Sebenarnya karena di sini.
Yang melatih juga udah sempat ada.
Jadi saya hanya meneruskan.
Sudah gampang, Kak.
Yang paling susah gerakan-gerakan.
sambil di jam keren
tapi itu dia anak budapest
Loh sebenarnya. Jadi yang harus kita fokuskan untuk menari pesisir, budaya pesisir Sibolga ini apa nih? Iya, dihenjut.
Tempo kita dihenjut kaki, Kak. Memang kan sebenarnya musiknya ini kan dia itu-itu aja temponya.
Jadi kita menyesuaikan musik dengan gerakan kita itu mungkin karena sama musiknya bentuknya.
Kita mungkin yang belum pernah melihat atau mendengar bingung.
Ekstrakurikuler tari di sekolah ini ada sejak 2015 dengan anggota lebih dari 100 orang.
Tujuannya melestarikan budaya pesisir Sibolga agar generasi muda tak lupa dengan adat istiadat.
Ya, awalnya sih saya penasaran ya dengan ekskul tari ini, terutama tentang budaya pesisir Sibolga.
Terus setelah saya bergabung untuk ikut tari.
Saya ngerasa.
Ada rasa cinta.
Untuk melestarikan budaya pesisir Sibolga ini.
Kota Sibolga mempunyai adat istiadat tersendiri.
Salah satunya pernikahan adat pesisir Sibolga.
Ini adalah hari yang dinanti oleh Putri Kartika Panggabean.
Wanita kelahiran Sibolga 22 Oktober 1994 ini akan menikah.
Serangkaian prosesi adat pun harus dilakukan.
Salah satunya potong konde.
Supaya memperindah wajahnya ketika dia dibedaki atau di make up untuk jadi pengantin.
Jadi ditata, potong kondenya itu rambutnya itu yang ditata.
Masyarakat Sibolga menyebut rambut bagian depan ini adalah konde.
Karena menggunakan adat Galo Dua Bale, pemotongan konde dilakukan oleh 12 orang.
Mereka harus wanita yang merupakan kerabat dari anak daro atau mempelai perempuan, termasuk ibunya.
Tidak pala susah lah itu kalau di orang tua.
Apa pun yang diapakan pasti diadakan itu.
Kalau kita anak pesisir ini nggak ditinggalkan lah itu.
Banggalah sebagai orang tua.
Sebelum konde dipotong, masing-masing menabur beras kuning di kepala, lalu memercikan air.
Secara bergantian pula, mereka memasang cincin pada konde dan memotong ujung rambut.
Jadi apabila rambut calon pengantin ini sulit ditata atau dipotong kondenya,
Ini orang-orang zaman dulu beranggapan bahwa nantinya mereka atau pengantin ini tidak akan langgeng.
Selalu ada masalah dalam kehidupan rumah tangga mereka.
Karenanya prosesi pemercikan air ini kepada calon mempelai wanita ini dianggap atau sebagai simbol permohonan kepada Tuhan.
Agar nanti pemotongan konde berjalan dengan lancar.
Usai konde dipotong, Induk Inang yang memimpin prosesi pemotongan konde ini kemudian menata rambut anak daro.
Masing-masing dibentuk bergelombang. Jumlahnya 12.
Prosesi pemotongan konde diakhiri dengan mandi balimo.
Anak Daro duduk beralaskan daun pisang.
Induk Inang kembali menaburkan beras ke kepala anak Daro.
Kemudian memercikan air.
Supaya si mempelai, calon mempelai wanita ini bersih lahir batin untuk menghadapi akad nikah yang akan berlangsung.
Sebuah telur kemudian diusap ke wajah anak daro.
Tradisi ini dipercaya akan membuat anak daro tampil cantik saat menikah.
Mandi Balimo pun selesai dilakukan.
Pertanda, sang anak Daro kini memikul tanggung jawab sebagai calon istri.
Dari gerakan memayungi si laki-laki, memayungi si wanita.
Itu memberikan gambaran bahwa sang suami bertanggung jawab penuh terhadap semua kebutuhan istrinya.
bahwa anak darovertes telah ilham

Sehari sebelum akad nikah.
Digelar dalam adat pernikahan pesisir.
Calon pengantin akan menjalani prosesi malam bainai.
Induk inang menyiapkan inainya.
Ini dia Inai.
Inai ini disebut juga populernya daun pacar ya.
Karena sering digunakan untuk menjadi pewarna kuku.
Nah, inai ini mengandung pewarna glukosid dan asid henotanik.
Asid hyaluronik ini yang membuat bagian kuku dan kulit ketika ditempel atau dibubuhkan pada permukaan kulit dan kuku.
Warnanya akan berubah menjadi merah oranye seperti punya Inang ini nih.
Ya, kena merah dong ini.
Tak hanya anak daro, mempelai laki-laki yang disebut marapule juga menjalankan tradisi ini.
Tangannya dihiasi dengan inai, sembari duduk di kareta-kareta, sebutan tempat duduk untuk marapule.
Sementara anak daro duduk di parate kolot.
Bainai atau berinai artinya menempelkan inai di jari tangan dan kaki kedua mempelai hingga berwarna merah.
Tradisi ini merupakan lambang ikatan perkawinan antara anak daro dan marapule.
Sekaligus sebagai pernyataan resmi dari pernikahan yang akan dilaksanakan.
Sambil diberi inai, keduanya mengenakan pakaian adat pesisir Sibolga.
Marapule mengenakan penutup kepala yang disebut ike.
Sementara anak daro memakai sanggu gadang sebagai simbol.
Tibalah waktunya kedua mempelai melangsungkan akad nikah.
Setibanya di masjid, rombongan Marapule dan keluarga disambut dengan pantun pesisir dari pihak keluarga anak Daro. Oh, itu sana, maksudnya oh family, itu bahasa Indonesia kan. Ala datang marapule kita koda.
Sang pengantin laki-laki kita ini ya. Anak ayam tajingkek-jingkek, ado duri di kakinyo.
Anak daro duduk basikek, ado apo di hatinyo?
Saya bahasa Indonesia kan.
Anak ayam berjingkat-jingkat, ada duri di kakinya.
Pengantin wanita duduk bersisir, ada apa di hatinya?
Jadi itu maksudnya, itulah bingung dia, cemas dia.
Harap-harap cemas dia kan.
Bermenung dia kan.
Datang nggak pengantin ini?
Entah di mananya pengantinku ini.
Jika pantun pesisir selesai dibacakan, Marapule dan keluarganya dipersilakan masuk ke masjid.
Bersama Oki Hertian Tanjung, Putri melangsungkan akad nikah.
Ijab kabul menjadi tanda mereka sah sebagai pasangan.
Saya terima nikah Putri Kartika Panggabean, maharnya emas 100 gram dan seperangkat alat.
Tunai.
Saat malam datang, malam Basikambang pun digelar.
Sudah menjadi tradisi masyarakat pesisir Sibolga menggelar basi kambang usai akad nikah.
Basi Kambang menjadi malam dipentaskan.
Aneka tarian dengan iringan musik sikambang.
Salah satunya Kapri.
Tari Kapri ini disebut juga tari sapu tangan.
Karena medianya menggunakan sapu tangan.
Maka disebut sebagai tari sapu tangan.
Tapi tari sapu tangan kita ini.
Itu sebagai gambaran perkenalan dari kedua mempelai tadi.
Saat mereka bertemu.
Saat mereka berjanji.
Untuk apa?
Untuk melangsungkan pernikahan.
Tarika Pulau Pinang itu gambaran dari kehidupan mereka setelah menikah.
Nah, setelah menikah itu kan suami sebagai pemegang ya.
Pemegang pimpinan tertinggi di rumah tangga.
Yang memenuhi semua kewajibannya.
Baik lahir dan batin, itu suami ya.
Nah, inilah lambangnya dari tari Kapulau Pinang.
Atau tari payung ini.
Selanjutnya diceritakan pula.
Tentang kehidupan berumah tangga.
Yang dilambangkan dengan tari lagu duo.
Selendang digunakan dalam tarian ini.
Tarian ini juga menjadi simbol dua keluarga telah bersatu.
Pada malam Basi Kambang,
Digelar pula prosesi badampeng.
Tradisi ini berisi nasihat perkawinan.
Yang dirangkai dengan pantun bersahut-sahutan.
Tujuan dampeng ini adalah mengantarkan mempelai laki-laki.
Ke tempat mempelai perempuan untuk disandingkan.
Di situlah mereka bisa disandingkan.
Nah, disandingkan, untuk disandingkan.
Maka dijalankanlah, dibawalah dia berjalan di atas kain kuning.
Di atas kain kuning berjalan.
Malam semakin larut.
Malam Basikambang terus berlanjut.
Tari anak dimainkan sebagai gambaran hasil sebuah pernikahan.
Yakni dengan hadirnya sang buah hati.
Lambang cinta kasih suami istri.
Sementara kedua mempelai melakukan bacoki.
Tradisi mengadu ketangkasan melalui sebuah permainan.
Melalui adu ketangkasan ini,
Akan terlihat siapakah yang paling tegas di antara mereka.
Sambil bersanding, dipandu induk inang.
Kedua mempelai makan olok-olok sambil bersenda gurau.
Tradisi ini melambangkan kasih sayang istri kepada suami.
Melalui makanan yang dihidangkan.
Jadi makan olo-olo ini adalah prosesi.
Di mana mempelai ini, pengantin baru ini.
Diajarkan bagaimana cara istri melayani suami mereka.
Jadi ketika suami suka masakan pedas.
Maka sang istri harus paham ketika dia memasak harus menambahkan cabai atau bahan makanan pedas.
Tapi kalau suami suka dengan makanan asin.
Maka istri harus paham juga.
Dia harus masak dengan menaruh garam lebih banyak di masakannya.
Jadi ini adalah salah satu modal atau upaya.
Di mana suami istri bisa hidup dengan berdamai.
Juga mereka saling memahami satu sama lain dan mereka juga saling mengasihi.
Jadi udah siap ya?
Menjalani rumah tangga.
Keesokan harinya, Marapule dan anak Daro menggelar pesta pernikahan.
Mereka diarak menuju tempat resepsi.
Dengan iringan berbagai

Zaman dulu kalau kepala pencak silat dari pihak anak daro atau pengantin wanita menang.
Dan pihak laki-laki kalah atau dari pihak marapule kalah.
Ini pihak marapule tidak boleh masuk.
Marapule harus turun dan juga pulang.
Nah, nanti kalau diulang lagi selama 3 kali.
Kalau pihak laki-laki masih kalah juga, sudah 3 kali diulang.
Nah, prosesi memandikan marapulai ini dipercaya akan menghilangkan hal-hal buruk.
Atau tidak ada halangan untuk bertemu dengan anak daro atau pengantin wanitanya.
Bagi Putri, panjangnya rangkaian pernikahan adat pesisir Sibolga.
Menjadi kebanggaan tersendiri.
Saya ingin melestarikan budaya yang merupakan tempat saya lahir dan dibesarkan.

Dengan saya mengikuti prosesi adat istiadat ini.
Nanti di era modern sekarang orang lebih mengetahui lagi gitu.
Adat-adat apa yang dilalui untuk mengikuti prosesi pesisir Sibolga.
Sederet tradisi dalam pernikahan adat pesisir Sibolga.
Menjadi ciri bagaimana masyarakat pesisir di Kota Sibolga.
Mempertahankan adat istiadat.
Ada makna mendalam di setiap tahapannya.
Tradisi ini menjadi warna tersendiri di kota Sibolga.
Dengan segala pesonanya.